Dari balik tahanan, Setia Novanto tetap membuat manuver politik.
Lewat secarik surat yang ia tandatangani di atas materai.
Setia Novanto meminta Golkar tidak melengsarkan dirinya dari kursi ketua umum.
Tidak hanya itu, surat yang ditujukan pada DPR juga ampuh ternyata.
Membuat statusnya tetap ajek sebagai Ketua Dewan Perwakilan Rakyat atau Ketua DPR RI.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menerima surat yang ditulis tangan oleh Setya Novanto.
Surat itu ditujukan pada Partai Golkar yang meminta Idrus Marham diangkat.
Sebagai pelaksana tugas ketua umum.
Surat juga ditujukan pada DPR agar tersangka kasus dugaan mega korupsi ini.
Diberi waktu untuk membuktikan dirinya tidak bersalah. Jadi isinya itu dua. Pertama,
Dan tidak dicopot dari kursi ketua DPR.
Menurut Fahri, surat dari balik jeruji ini cukup untuk membuat Novanto.
Tetap berstatus sebagai Ketua DPR.
Saya kira untuk lebih amannya.
Memang kita belum ada rapim untuk membahas surat ini.
Tetapi tentunya untuk lebih amannya kita biarkan dululah mekanisme berjalan.
Dan kemarin kami belum mendapat surat resmi dari Partai Golkar yang kemarin bersurat.
Tetapi melalui berita yang kami ikuti.
Keputusan rapat pleno Partai Golkar itu cukup elegan untuk dilaksanakan.
Karena memberikan waktu kepada.
karena memberikan waktu kepentingan dan keuntungan
Sampai menyelesaikan paling tidak fase pembuktiannya di pra peradilan.
Di lain pihak, Mahkamah Kehormatan Dewan DPR juga tak bisa segera memproses laporan terkait pelanggaran etik Novanto.
Bicara pencopotan juga terlalu dini ya gitu loh, karena itu kan baru laporan yang diverifikasi.
Kita nggak tahu nanti apakah kemudian hasil verifikasi laporan itu ditindaklanjuti.
Kalau kemudian ditindaklanjuti dalam bentuk sidang juga.
Belum tentu juga apa namanya sanksinya pencopotan gitu loh.
Makanya saya sendiri juga bingung.
Padahal, desakan agar Novanto dicopot terus menguat.
Kalau keputusan DPP Golkar ini kalau memang benar Golkar belum bersikap, masih menunggu inkrah atau pra-peradilan.
Memang menyandera kita, memang menyandera.

BPS secara performan ya.
Kalau secara kinerja masih bisa dipaksakan untuk wakil ketua DPR yang lain untuk bekerja sesuai dengan agenda.
Jika mengacu pada pasal 37 dan 83 Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2014.
Pergantian pimpinan bisa dilakukan jika yang bersangkutan tidak hadir selama 3 bulan.
Pemberhentian juga bisa dilakukan jika keanggotaan ditarik oleh partai politik.
Namun hal ini tidak dilakukan Golkar.
Sementara jika terkena perkara hukum, pemberhentian Novanto baru bisa dilakukan jika sudah ada putusan hukum tetap atau inkrah.
Mahardika Utama, Jakarta.
Dua pucuk surat bermaterai tempel dan ditandatangani Setya Novanto ditujukan pada pimpinan DPR dan juga pengurus Partai Golkar.
Menunjukkan betapa Ketua Umum Partai Golkar ini begitu berkuasa.
Beberapa anggota dewan sudah meminta Novanto mengundurkan diri dari posisi ketua DPR dengan
Pertimbangan demi kepentingan publik yang lebih besar. Apakah ini akan menemui akhir bahagia atau
Justru sebaliknya? Untuk mengulasnya malam hari ini sudah hadir di studio Prime News Sarmuji, Wakil
Sekjen Partai Golkar. Selamat malam. Pak Sarmuji, terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Roy Suryo,
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat. Selamat malam, Bang Roy. Malam, Pak Indra. Dan kemudian ada Ferry Amsari, Direktur
Pusat Studi Konstitusi atau Pusako Universitas Andalas. Selamat malam. Malam. Bang Ferry, terima kasih sudah.
Hadir. Saya langsung ke Pak Sarmuji. Dari kalau tidak salah kita catat 5 kesimpulan kemarin, dari poin.
Kesimpulan itu kurang lebih intinya lah menunjuk PLT Ketum, kemudian jika Setia Novanto menang pra peradilan.
Maka PLT Ketum itu akan berakhir. Jika kalah, begitu sebaliknya, maka Setia Novanto akan diminta mundur.
Atau kalau tidak munaslup. Tapi sebenarnya menarik perhatian publik ya secara umum karena itu kan.
Sebenarnya urusan internal Golkar. Cuman.
Di poin kelima yang saya baca bahwa posisi Setia Novanto sebagai ketua DPR ini menunggu.
Hasil dari pra peradilan, keputusan pra peradilan. Apa, Pak, yang menjadi pertimbangan?
Ketika soal posisi ketua DPR yang juga sudah mulai banyak disuarakan agar sebaiknya Pak Setia.
Novanto mengundurkan diri atau paling tidak fraksi Golkar menarik Pak Setia Novanto dari posisi ketua.
DPR RI itu? Ya, jadi keputusan yang kita hasilkan kemarin itu keputusan yang paling mungkin.
Untuk kita ambil.
Artinya itu adalah konsensus dari semua perdebatan. Kita rapat itu hampir 7 jam, mulai siang sampai malam.
Untuk menemukan jalan keluar terhadap persoalan Partai Golkar, termasuk posisi Pak Novanto sebagai.
Ketua DPR RI. Maaf saya potong sedikit. Kemarin kita juga kemudian mengundang beberapa apa namanya.
Politisi Partai Golkar yang mungkin tidak ada di struktur dari GMPG tepatnya. Sebenarnya rapat
kemarin itu tidak perlu berlama lama dan sudah jelas sebenarnya apa yang sudah diperoleh karena pengiriman kementerian rakyat jepang mengambil hal itu

ini kok malah berlama lama
perspektifnya kan banyak sekali
Orang yang berbicara di forum rapat kemarin.
Kan kita tidak mungkin secara otoriter pimpinan sidang.
Menetapkan satu agenda kemudian mengambil keputusan.
Kalau itu dilakukan ya sudah nggak perlu rapat kan.
Diputuskan aja semenit 2 menit selesai.
Kan sudah jelas.
Tetapi kan ini menyangkut 300 kepala yang hadir pada rapat kemarin.
Orang itu punya perspektif, punya pandangan.
Yang pandangannya itu bisa berbeda-beda.
Dari 35 orang kemudian tersusunlah kira-kira 9 pendapat.
Disimpulkan 9 pendapat, kemudian lahirlah keputusan lima kesimpulan itu.
Jadi keputusan kemarin itu keputusan yang maksimal kita bisa capai.
Dari berbagai perspektif itu.
Itu sudah memperhitungkan hak Pak Novanto untuk mengajukan proses hukum.
Memperhitungkan juga perspektif masyarakat yang menginginkan Pak Novanto untuk turun.
Juga memperhitungkan bagaimana Partai Golkar di konstituen dan sebagainya.
Semua kita perhitungkan dan hasilnya seperti itu.
Menunggu pra peradilan jadinya soal posisi ketua DPR ini ya.
Masalah menunggu pra peradilan sebenarnya kan ada hak Pak Novanto untuk menuntut keadilan.
Bahkan sampai inkrah sebenarnya.
Tetapi itu tidak kita penuhi dalam rapat secara penuh.
Kita hanya memenuhi batas sampai pra peradilan saja.
Kenapa sampai batas pra peradilan?
Karena pra peradilan itu tidak butuh waktu yang lama.
Ini juga menyauti keinginan publik supaya tidak berlarut-larut.
Jadi publik sabar, sabar dulu ya.
Sebentar aja, sabar sebentar. Tidak sabar sampai inkrah kan.
Sampai panjang sekali.
Hanya sabar sebentar.
Kita juga akomodir hak Pak Novanto untuk menuntut keadilan.
Hak sebentar kepada publik, nanti jawab Mas Ferry mungkin karena bisa juga perwakilan dari publik.

Kami terus terang berempati dan juga sebenarnya kami simpati.

Saya berharap ya teman-teman di Golkar segera cepat. Tapi itu internal Golkar ya? Ya. Kalau yang soal posisi ketua DPR itu bagaimana? Kalau ketua DPR memang itu kan syaratnya kan ada tiga untuk bisa mundur itu mengundurkan diri, ya, atau berhalangan tetap, ya, atau ditarik atau diberhentikan, ya kan, berhalangan atau diberhentikan, atau diberhentikan. Nah, diberhentikan ini kan juga kebetulan yang memberhentikan juga harus tanda tangan ketua umum. Oke. Masalahnya ini ketua umum juga. Ya, suratnya kemarin itu kan salah satunya mempertahankan. Tapi sekali lagi pikirkanlah, saya berharap teman-teman Golkar, pikirkanlah citra Partai Golkar di mata rakyat. Ya, karena kalau terlalu lama begitu, ya mungkin kalau harus ibaratnya menunggu bola.
Dari pihak yang lain, ya, yang rugi rugi sendiri nanti. Nah, kalau menunggu bola dari pihak lain, maksudnya KPK ini ya. Iya, betul, betul. Nah, oke. Jadi lebih baik menyelesaikan diri sendiri dan kalau kemarin katakanlah menunggu praper itu sampai dengan tanggal 30 besok ya, gitu. Saya kira memang tidak terlalu lama, ya. Tapi semoga Demokrat bisa menunggu itu untuk posisi di DPR-nya.
Saya menyatakan bahwa itu hak dari para pimpinan DPR.
Tetapi juga pasti kalau masyarakat kalau menunggu 1-2 hari, insya Allah tidak ada apa-apa.
Tapi kalau terlalu lama sekali lagi, nah itu nggak bagus juga.
Bagi citranya begitu. Oke, berarti intinya Demokrat bisa menunggu itu ya?
Ya dengan waktu yang menurut saya terserah juga masyarakat. Tidak.
Kalau pandangan Bang Ferry bagaimana?
Kalau dilihat 5 poin konsensus Partai Golkar kemarin, saya merasa itu bukan win-win solution untuk Golkar ya.
Bukan win-win solution untuk Golkar sendiri? Golkar. Oke.
Bukan untuk Pak Setnov dan bukan untuk Golkar.
Tapi malah melihat ini semacam Golkar ada di persimpangan jalan ya.
Begitu salah jalan, tersesatnya akan jauh.
Nah, menurut saya.
Memang harus mengikuti pasal 87 ayat 1 dan ayat 2 Undang-Undang MD3 ya.
Di mana memang ada ruang sebenarnya bagi Golkar untuk menarik kembali Pak Setnov.
Jadi ada tiga saja untuk kemudian ketua pimpinan itu dapat diberhentikan.
Satu meninggal dunia, kedua kemudian mengundurkan diri dan diberhentikan.
Nah, poin yang krusial itu adalah diberhentikan dan itu ada di tangan Golkar.
Kenapa penting dan bagi Golkar untuk memilih jalan lurus ya?
Bukan jalan berbelok-belok seperti ini.
ini jalan berbelok belok ini ya
Karena begini, ada sumpah dan janji yang kemudian bisa dijadikan alasan bagi Golkar untuk menarik Pak Setnov sebagai pimpinan.
Dan menggantikan dengan kader yang lain.
Apalagi Golkar tidak akan rumit menggantikan orang orang terbaik.
Banyak sekali kader Golkar ya yang potensial untuk menggantikan Pak Setnov.
Tapi apakah sesimpel itu sebenarnya menurut Anda?
Karena kalau tadi disinggung Bang Roy tadi ada tantangan ketua umum juga di situ kalau mau memberhentikan dan lain sebagainya.
Masalahnya Pak Setia Novanto adalah ketua umum dan belum diberhentikan oleh Golkarnya.
Jadi usul itu kan bisa mulai dimainkan di Mahkamah Kehormatan Dewan.
Nah, di Mahkamah Kehormatan Dewan itu kan memeriksa etik.
Nah, etik ini tidak ada hubungan dengan proses hukum yang sedang berlangsung.
Yang perlu diketahui apakah
Ketua DPR dan atau anggota DPR itu melakukan pelanggaran sumpah janji dan kode etik dari DPR.
Nah, dalam banyak konteks sebenarnya banyak sekali yang perlu dipertanyakan MKD terhadap apa yang sudah dilakukan ketua DPR dalam hal ini Pak Setnov.
Nah, begitu kemudian proses itu dijalani, saya yakin ya akan banyak hal yang akan terbongkar di sana.
Dan itu ruang bagi MKD untuk memutuskan bahwa.
Pak Setnov mestinya kemudian diberhentikan dengan tidak hormat.
Nah, Golkar menurut saya punya peran di sini.
Punya peran, apalagi PDIP kan sebenarnya bisa mendukung Golkar di MKD ya.
Untuk kemudian menarik Pak Setnov.
Keuntungan kedua bagi Pak Setnov juga, dia akan lebih konsentrasi untuk menangani perkara ini.
Dan dia akan kemudian betul-betul bisa mencurahkan waktunya untuk menghadapi di KPK di peradilan.
Jadi ini penting bagi dua pihak ya.
Nah, inilah menurut saya win-win solution ya, bukan kemudian jalan berputar-putar.
Nanti yang menakutkan malah elektabilitas Golkar akan semakin terpuruk.
Nah, untuk partai sebesar itu rugi betul kalau terpuruk ya.
Ada pendapat dari Pak Sarmuji, kita tahan dulu.
Nanti setelah jeda komersial kita akan segera kembali.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Baik, saya langsung kembali ke Pak Sarmuji. Kalau saya kemarin beberapa sebelum
Sepertinya muncul juga pernyataan dari Pak Idrus yang kita kutip dari.
Beberapa media online mengatakan tidak usah didesak-desak, Pak Setia Novanto itu pasti akan.
Mengikhlaskan posisi ketua DPR maupun posisi ketua umum Golkar. Tapi ini kemudian memang.
Dari pleno kemarin yang tanda tandanya udah.
nulis surat itu termasuk bukan dianggap sebagai salah satu kekuatan atau kekuasaan pastian novanto itu
Dalam rapat pleno itu tidak ada satu orang pun yang bisa menjamin, bisa memverifikasi bahwa surat.

Itu terverifikasi itu tulisannya Pak Novanto misalkan. Tetapi dari isinya saja menunjukkan bahwa Pak Novanto itu tidak sakti.
Masa orang berkuasa mohon minta, kan tidak.
Baik ke Golkar maupun ke.
Jadi tidak sakti sebenarnya.
Buktinya Pak Novanto bisa ditahan.
Tetapi pertimbangan kita semata mata.
Mendasarkan pada banyaknya perspektif yang berlangsung pada rapat pleno kemarin.
Ada 35 orang loh yang berbicara.
Itu dinamikanya bagaimana sih Pak Sarmuji?
Maksudnya katakanlah kalau soal tarik menarik posisi ketua umum dan lain sebagainya oke.
Tapi yang soal posisi ketua DPR itu apakah tidak sempat menjadi dinamika juga dibahas di dalamnya?
Ayolah, karena desakan publik di luar.
Katanya suara Golkar, suara rakyat, suara Golkar misalnya.
Suara Golkar suara rakyat.
Kenapa tidak menjadi semacam apa namanya terkorelasi dengan baik begitu prinsip yang dipegang?
Suara rakyat juga kita pertimbangkan.
Karena itu kita tidak memberi batas waktu yang lama.
Batas waktunya itu tidak lama.
Batas waktunya itu hanya sampai pra peradilan saja.
Itu untuk demi memenuhi hak Pak Novanto itu berarti?
Demi memenuhi hak Pak Novanto.
Menjawab ekspektasi masyarakat juga.
Jangan terlalu lama.
Oke, jangan terlalu lama itu berapa lama?
Apa yang menjadi pertimbangan tidak langsung saja segera ditarik?
Katakanlah ketua umum nantilah urusannya.
Begitu kan karena ada mekanisme partai.
Tapi kalau soal posisi ketua DPR ini kenapa tidak langsung ditarik saja?
Demi elektabilitas Golkar juga misalnya.
Pak Novanto sedang mengajukan proses hukum pra peradilan.
Meskipun penghormatan kita sebenarnya tidak penghormatan yang penuh sampai NKRI.
Seperti yang saya katakan tadi kan.
Nggak usah terlalu lama.
Udah, oke, pra peradilan saja.
Pra peradilan bahkan seandainya KPK menetapkan hari ini P21.
Hari ini juga kita sedang akan membahas penggantian proses Pak Novanto.
Dan mengganti Pak Novanto dengan tindakan Munaslup.
Bahkan awalnya kita akan minta Pak Novanto mengundurkan diri.
Kalau tidak mengundurkan diri, kita akan melakukan.
P21 itu otomatis pra peradilan gugur begitu ya.
Tapi itu kan tidak masuk dalam lima kesimpulan itu.
Nanti akan belok lagi.
Itu sudah dinyatakan pada waktu wartawan menanya.
Bagaimana Pak seandainya KPK
Menyatakan P21 sebelum proses pra peradilan.
Di sumpah jabatan ketua itu ada.
Ketua itu harus mengedepankan terlebih dahulu.
Kepentingan bangsa dan negara dibandingkan kepentingan pribadinya.
Artinya kalau kemudian menunggu pra peradilan.
itu kepentingan pribadi
Kepentingan pribadi yang diperjuangkan.
Kalau mau melihat kepentingan bangsa.
Ini ada kursi ketua DPR.
kursi ketua depan
Yang mengakibatkan mungkin lembaga negara tidak berjalan dengan baik.
Nah, mestinya Pak Novanto betul-betul harus berkaca.
Termasuk juga Golkar.
Bahwa harus ada kepentingan negara yang harus didahulukan.
Dalam konteks ini, begitu beliau menulis surat.
Dia sedang memperjuangkan dirinya sendiri.
Dan mestinya itu dipertanyakan oleh Golkar.
Dan harusnya kader terbaik Golkar maju.
Untuk memperjuangkan kepentingan bangsa.
Daripada kepentingan ketuanya sendiri ya.
Perspektif itu juga mengemuka waktu di rapat pleno.
Tetapi ini kan ada dua proses yang sedang berjalan.
Tadi katakanlah kepentingan bangsa.
Apakah kepentingan bangsa tersandera penuh dengan ketiadaan Pak Novanto?
Ya, sejauh ini beberapa kali Pak Novanto tidak hadir di rapat paripurna.
Tapi rapat paripurna tetap juga berjalan. Gitu.
Karena kalau itu kan memang kolektif kolegial. Kolektif kolegial.
Tapi ada beberapa hal yang.
Memang harus ketua DPR sendiri hadir.
Jadi tetap penting kan berarti.
Kita memandang penting sekali.
Karena itu tidak lama-lama.
Jadi sama-sama pandangannya tapi caranya berbeda.
Dibayangkan tahun politik 2018.
Posisi ketua DPR yang sekaligus ketua partai.
Itu menentukan banyak hal.
Koalisi dan bangunan koalisi ditentukan oleh satu orang ini.
Baik dia sebagai ketua partai.
Penguasa pembentuk perundang-undangan.
Jadi banyak hal yang sebenarnya ini posisi penting.
Yang bergantung kepada satu orang ini.
Jadi mestinya Golkar sudah mulai memikirkan kepentingan bangsa.
Saya kasih contoh. Sebenarnya ini kan persoalan lagi.
Persoalan perspektif kita.
Mana yang lama, mana yang sebentar gitu.
Dalam pandangan kita ini udahlah.
Ada hak Pak Novanto untuk.
Tapi kalau publik menilai 7 hari sampai 30 November pun itu.
Sudah terlalu lama bagaimana, Pak?
Ada satu lagi, Mas.
Yang juga perlu dipertimbangkan teman-teman Golkar ya.
Jangan sampai kemudian sekarang ini kan sebelum nanti awal tahun 2018.
Itu kan ada banyak pilkada untuk 2018.
Dan penanda tangan untuk surat rekomendasi itu kan ketua umum.
Kalau itu enggak.
Kalau itu Bisa jadi loh nanti.
Kalau itu ada undang-undangnya.
Antara undang-undang penyelenggaraan pemilu.
Dengan undang-undang pilkada berbeda.
Khusus untuk pilkada.
Tidak harus ditandatangani ketua umum.
Bahkan ketua biasa bisa disebutkannya itu pimpinan pusat.
Tetapi kita juga tidak mempertimbangkan itu.
Itu masih lama.
Terlalu lama bahkan.
Nantinya khawatirnya kan pasti beberapa tempat itu.
Wah, jadi enggak ya bergandengan tangan?
Jadi nggak ya bergandengan tangan. Tetap.
Tetap itu dipertimbangkan.
Kalau itu kita jamin aman.
Tapi itu malah waktunya lama sekali.
Cuma dia setuju tadi.
Jadi artinya Golkar insya Allah pilih jalan lurus.
Ya, supaya tidak berbelok.
Karena kalau kecepatan berbelok.
Seperti kemarin yang ada di kompleks itu ya.
Itu jalannya beloknya masih di depan.
kecepatan beloknya masih di depan
Sambil kita juga dalam waktu yang sesingkat-singkatnya ini.
Juga memverifikasi kira-kira siapa yang layak menggantikan Pak Novanto.
Jadi kan sembari jalan lah kira-kira.
Kasih kesempatan kita melihat-lihat siapa kader terbaik.
Ada beberapa nama kita seleksi.
Tapi bagi pandangan perspektif untuk kepentingan publiknya kira-kira.
Seolah olah yang ditangkap publik begitu, Pak.
Bahwa ini sepertinya masyarakat diminta untuk memahami.
Dalam konteks posisi ketua DPR RI nya.
Nah ini kalau Bang Roy Suryo Anda tidak melihat ke arah sana?
Makanya tadi saya mengatakan publik bisa bersabar.
Tapi kan sabar itu kan juga ada batasnya. Ya.
Jadi kami kalau dari Partai Demokrat.
Mitra kami sesama fraksi.
Itu ya, kami berharap semoga ini cepat diselesaikan.
Dan yang bisa menyelesaikan Golkar sendiri.
Tidak harus misalnya diselesaikan oleh pihak lain.
Sehingga menjadi mengurangi eleganitas.
lebih baik ke mana
Baik kan Golkar menyelesaikan sendiri itu lebih elegan.
Dibandingkan dengan pihak lain yang tiba-tiba seperti tadi.
Atau misalnya MKD.
Sampai saya kok tidak yakin kalau MKD.
Kenapa Anda tidak yakin MKD akan berproses?
Ya dulu pernah.
Ketika kasus yang saham dulu.
Kan MKD menangani. Minta saham. Ya.
Tapi kan kemudian kan.
nggak clear itu.
Jadi begitu mundur.
Kemudian ya sudah.
Harusnya begitu balik lagi.
Ibaratnya suatu jalan.
Ada seseorang yang dikejar di jalan itu.
Orang itu hilang dari jalan.
Nggak dicari kan?
Tapi begitu masuk jalan itu lagi.
Nah, harusnya kena.
Lagi. Kan enggak kan?
Jadi udah lewat.
Jadi menurut saya.
Jadi Anda tidak terlalu mempercayai juga proses di MKD ini?
Tapi lebih baik secara elegan.
Saya percaya teman-teman di Golkar.
Tanpa justru diselesaikan oleh pihak lain.
Yang itu membuat tidak.
Memang ada waktu sampai 30 November kan itu kan.
Tetapi kan masalahnya.
Apakah tidak menangkap kesan bahwa
Atau yang diwakili oleh anggota.
Ini nunggu.
Kalau Golkar terlalu lama justru memundurkan ini.
Atau katakanlah membuat ini maju mundur maju mundur gitu ya.
Itu kalau kami dulu pernah mengalami itu.
Meskipun saya tidak berhak mengomentari itu.
Tapi itu tolong dipertimbangkan.
Kami tentu mempertimbangkan.
Tidak mungkin Partai Golkar ingin menyakiti dirinya sendiri.
Pasti kita pertimbangkan.
Tetapi sejauh ini itulah keputusan yang paling mungkin kita putuskan.
Pak Sarmuji, ada yang mencurigakan bagi publik.
Karena publik pasti menganggap tidak ada kerugian bagi Partai Golkar.
Malah menguntungkan Partai Golkar.
Tapi kenapa kemudian Golkar seolah olah memberi ruang untuk pembelaan?
Jangan-jangan banyak hal yang kemudian ditahan oleh kekuasaan.
Ini yang berkaitan dengan harga diri partai.
Jangan kemudian publik memperhatikan ini dan mencurigai Golkar.
Dan malam ini akan berimbas bagi Golkar meskipun ketua partai sudah diganti.
Oh enggak, publik juga begini.
Harus hati-hati juga.
Ini semacam lebih dugaan.
Tapi dikasih dugaan itu kencang ya?
Publik juga harus diberikan pendidikan politik.
Bahwa hukum itu memang membutuhkan waktu yang cukup gitu.
Tidak mungkin kemudian.
Eh, kamu bersalah ya.
Tidak mungkin begitu.
Termasuk di MKD.
Di MKD kita tidak pernah menghalangi.
MKD untuk memproses ini.
Tetapi untuk bisa memutuskan perkara itu harus dilakukan secara hati hati.
Kebetulan saja menimpa Pak Novanto.
Kalau besok menimpa Pak Suryo atau saya?
Kalau nggak berhati-hati kan kacau.
Bisa kacau sekali.
Bisa nggak disamain konteksnya menurut Anda?
Kalau soal berhati hati itu urusan pengadilan dan KPK ya.
Ini urusan ruang politik.
Aneh saja bagi publik.
Kalau sebuah partai besar.
Yang memiliki kader banyak yang terbaik.
Kemudian seperti mengambang ya.
Nasib ketua partainya.
Jadi maksudnya nggak ada hubungannya dengan asas praduga.
Tidak ada.
Jadi mestinya harus dilihat bagi kepentingan partai.
Dan menaikkan elektabilitas partai.
Karena kan sudah terpuruk sekali.
Nah, mestinya sebagai lembaga DPR.
Juga memperhatikan tata tertib persidangan yang sudah dibentuk.
sekaligus memperhatikan misalnya konteks uu dua ribu delapan ratus sembilan puluh sembilan
Soal penyelenggaraan negara yang bersih dari KKN dan segala macamnya.
Tindakan-tindakan beliau itu.
Sudah harus disikapi Golkar dengan dalam bentuk pemberhentian.
Tidak hanya sebagai ketua.
Bahkan kalau perlu sebagai anggota DPR.
Apa bedanya misalnya dengan memberi waktu 30 hari?
Karena dari tadi yang saya tangkap.
tidak tiga puluh hari
Sampai 30 November sampai.
Kurang berapa hari lagi?
Apa yang disampaikan Pak Sarmuji tadi.
Kesannya sedikit lagi kok.
Itu ada bedanya nggak kira-kira?
Dengan dicopot harusnya sekarang ini.
Karena ketua DPR itu memegang banyak ruang lobby.
Jangan-jangan banyak ruang lobby itu sedang digunakan dari balik jeruji ya.
Nah, agar proses peradilan ini fair.
Ngeri-ngeri sedap. Inilah. Kita dengarkan dulu. Iya.
Agar proses peradilan ini fair.
Beri ruang Pak Novanto meninggalkan ruang lobby-lobby itu.
Untuk fokus membuktikan diri secara hukum tidak bersalah.
Bukan menggunakan ruang-ruang lobby yang berpotensi dimilikinya.
Nah, ini ruang-ruang seperti ini harus dihapuskan.
Nah, Golkar harus berani bertindak tegas ya.
Untuk kemudian membiarkan Pak Novanto, quote and quote ya.
Sendirian untuk kemudian menghadapi ini secara baik dan elegan.
Jangan kemudian malah merusak partai.
Dengan menggunakan ruang ruang lobby yang dimiliki.
Karena bagaimanapun sekarang.
walaupun cuma sampai tiga puluh enam
Anggota Golkar itu semua adalah bawahan Novanto.
Nah, ini yang kemudian perlu Saya ingin.
Pak Sarmuji, silakan Mas Sarmuji.
Ini yang perlu kita pertanyakan.
Dari mana Pak Novanto bisa menggunakan kekuatan politiknya di balik jeruji?
Bahkan istrinya pun belum bisa jenguk.
Salah satunya surat, Pak.
Tetapi itu pun tadi bahasanya Pak Novanto memohon.
Bukannya lobby itu?
Mas Indra.
Selalu dalam bahasa tersurat itu ada yang tersiratnya.
Nah, ini yang kemudian bisa saja.
Tunggu dulu proses.
Jangan-jangan ini semacam perintah.
Kira-kira MKD terpengaruh itu tidak menurut Anda?
Saya yakin itu ada pengaruhnya bagi MKD dan Partai Golkar.
Bahkan surat itu pun.
Di rapat pleno tidak dijadikan sandaran.
Untuk mengambil keputusan.
kan kita sudah sampaikan
Seandainya surat itu menjadi sandaran.
Itu pasti sudah ada PLT Sekjen.
Karena di surat itu kan ada itu.
PLT Idrus Marham.
Plt ketua umum.
Tapi itu sama sekali tidak dijadikan sandaran.
Kita hanya menunjuk PLT ketua umum.
Bahwa apa yang diperbuat oleh Pak Novanto.
Dengan membuat surat.
Itu bukan bagian dari lobby.
Tapi kenapa ini berbeda dengan apa yang disampaikan Pak Idrus Marham?
Mengikhlaskan jabatan itu.
Itu pernah juga disampaikan.
Saya tahu kapan harus maju dan kapan harus mundur.
Dalam konteks itu.
Sepertinya saya tangkap kesan.
Pak Novanto akan mengikhlaskan itu.
Setelah pra peradilan selesai.
Tapi memang menarik.
Timbulnya surat atau munculnya surat kemarin.
Itu kan pas teman teman Golkar lagi ada rapat itu kan.
Dan di sisi yang lain.
Yang kebetulan saya ada di ruangan itu.
Di salah satu studio TV.
Pak Otto dan Pak Frederick itu.
Ditunjukin surat oleh host acara itu.
Kita udah hampir selesai itu.
Memang langsung mengatakan.
Ya itu, Pak.
Berarti masih bisa melakukan lobby ya?
Makanya teman-teman Golkar.
Kemarin ketika kita juga berbincang di meja ini juga.
Begitu ada yang mengatakan ketika saya tunjukkan suratnya di layar ini.
Mengatakan bahwa kalau saya anggota DPR.
Saya akan tersinggung dengan surat ini.
Karena seolah olah DPR ini miliknya Pak Setia Novanto ya.
Kalau Anda melihatnya bagaimana?
Tersinggung juga tidak dengan surat kemarin tuh?
Ya, saya memang katakanlah.
Harus tidak bisa menilai surat itu sendiri ya.
Meskipun surat itu memang seolah olah seperti pemimpin perusahaan.
Memang dengan adanya surat itu.
Mahkamah Kehormatan Dewan.
Sesuai dengan amanah Undang-Undang MD 3 itu.
Justru malah melihat.
Adanya anomali dari surat itu.
Dan kemudian memproses surat itu.
Itu bisa harusnya.
Jadi itu kan secara etika masuk.
Bisa diproses justru dengan surat adanya.
Tapi sebagai penutup.
Kira-kira Anda melihat?
Apakah sekarang ini menjadi DPR ini menjadi tersandra?
Karena Pak Setia Novanto masih berkuasa.
Ya, saya melihat.
Terikat betul dengan Pak Setia Novanto ya.
Harusnya kan DPR membangun tradisi ketatanegaraan.
Begitu pimpinannya terlibat.
Tersangkut perkara tertentu.
Dia sudah harus mengundurkan diri.
Nah, ruang itu tidak dibangun oleh DPR.
Dan dalam hal ini.
Konteks ini juga Partai Golkar.
Harus ada tradisi ketatanegaraan.
Seseorang, terutama pimpinan yang terlibat.
Dia harus mengundurkan diri.
Mengutamakan kelembagaan negara.
Agar diurus dengan benar.
Bukan kemudian pengurusannya jauh.
Di ruang-ruang lain.
Supaya tidak terlalu tersandera.
Saya berharap Golkar cepat menyelesaikan ini.
Insya Allah akan.
Secara internal.
Tapi Golkar menyerahkan KPK.
Masalah cepat-cepat P21.
Kalau sekarang di KPK begitu Pak.
Insya Allah akan cepat kita proses.
Jadi seperti yang saya sampaikan tadi.
Sebenarnya ini persoalan perspektif saja.
Hari itu lama atau sebentar gitu.
Bagi orang yang mengharapkan cepat sekali.
Mengharapkan hari ini juga ya 7 hari itu lama.
Tetapi bagi Pak Novanto barangkali 7 hari untuk.
Untuk mencari keadilan itu kecepatan gitu.
Baik, kita tunggu saja nanti seperti apa kelanjutan.
Ceritanya terima kasih Pak Sarmuji, Bang Roy Suryo.
Dan juga Bang Ferry Amsari telah bergabung bersama kami.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Jeda berikut ini.